Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Kata orang tua.
Kalau ada lolongan anjing di hutan malam-malam.
Itu artinya ada makhluk halus lagi gentayangan.
Aduh, bulu kudukku merinding.
Pasti di sini ada silumannya.
Bangun, Umar.
Saya mau susul Anung, Pak.
Saya mau susulan dong, Pak.
Saya hari ini banyak banget.
Saya tidak tahu soal itu.
Hai gadis-gadis cantik.
Pada mau ke mana?
Godain kita lah.
Dasar buaya darat.
Iya, jahil banget.
kalau mau gue dobiin
Jangan pakai pancingan lah.
Alamak, matre kali ternyata.
Cantik-cantik kok matre.
Apa kalian pernah melihat seekor buaya?
Di sekitar Sungai Naga ini?
Bukannya pernah lagi, Tuan.
Tapi sering. Iya kah?
Beberapa kali saya menyusuri.
Sungai Naga ini.
Tak ada satu ekor pun.
Kalau sampai ada,
Tuh buaya, buaya darat yang jahil.
Tembak saja, Tuan.
Tapi saya ini pemburu binatang buas beneran.
Di sekitar sini banyak buaya.
Tak ada satu ekor pun.
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
Aku
tidak ada satu
Aku
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
tidak ada satu
Tuan Aspar itu.
Dulunya tinggal di kota bersama istrinya.
Karena hobinya berburu.
Jadi dia memilih tinggal di desa.
Semua orang juga tahu Tuan Aspar itu emang kaya.
Pengusaha tambang batu bara.
Katanya nih ya, Tuan Aspar itu sudah menikah 10 tahun.
Tapi belum dikaruniai anak.
Bisa jadi istrinya itu yang bernama Marisa mandul.
Coba aja Tuan Aspar mau menjadikan aku istri mudanya.
Pasti aku bisa memberikannya anak.
ya tuan aspar
Sebentar ya, Uma.
Aku duluan ya.
Namanya juga Uma sama anak.
Anaknya aja 11.
Kata orang malah bisa bikin kesebelasan bola.
Ada-ada aja kamu.
Iya Bapak, sebentar ya.
Saya sudah baca buku komiknya.
Serem tentang siluman buaya putih.
Tapi bikin penasaran, Pak.
Bapak yang beli buku ini baru baca.
Belum aja selesai bacanya.
Tapi bikin jantung deg-degan.
Dan gambarnya juga bikin serem.
Sampai kebawa mimpi ya.
Kata orang kalau jari tertusuk jarum.
Harus segera dihisap.
Supaya aroma darahnya nggak tercium sama siluman.
Itu kata komik, Uma.
Belum tentu kebenarannya.
Aduh, bapak ini.
Kalau Bapak punya menantu.
Pasti Bapak ditemanin minum kopi sama menantu Bapak.
Bapak ini sudah tua.
Umurnya tinggal hitungan hari lagi.
Mau sampai kapan kamu melajang terus?
Kalau di desa kita tidak ada pemuda yang berkenan di hati kamu.
Apa perlu Bapak dan Umak mencari pemuda lain di desa seberang itu?
Sekarang ini bukan zaman dahulu kala lagi.
Masa jodoh anak orang tua juga yang nyariin.
Bukannya Ranum tidak mau menikah.
Tapi kalau nanti Ranu menikah,
Siapa yang akan mengurus Uma dan Bapak?
Kalau Ranum sudah menikah,
Ranum akan menjadi milik suami seutuhnya.
Ada lolongan anjing.
Atau orang tua.
Kalau ada lolongan anjing di hutan malam-malam.
Itu artinya ada makhluk halus lagi gentayangan.
Bulu kudukku merinding.
Pasti di sini ada silumannya.
Kalau ada hantu.
Karena kalau kita takut sama hantu,
Kita akan semakin dihantui oleh ketakutan.
Kalau kata nenek moyang Desa Naga,
Barang siapa pakai batu ini.
Orang Pekasegan.
Hantu juga bakal segan.
Makanya setelah saya pakai batu ini,
Saya nggak pernah takut lagi.
Saya juga memakai batu ini.
Tapi saya masih merasa takut kalau pulang ke rumah.
Kalau tidak membawa uang.